Kapolda Jawa Tengah Irjen Polisi Condro Kirono mengunjungi Lembaga Pemasyarakatan Nusa Kambangan Cilacap, Jawa Tengah.
Kedatangan Kapolda untuk memantau persiapan pelaksanaan eksekusi terpidana mati kasus narkoba tahap 3.
Sejak beredar kabar eksekusi terpidana mati tahap 3 akan dilakukan, penjagaan ketat dilakukan di Dermaga Wijayapura Cilacap.
Dermaga ini menuju Lapas Nusa Kambangan. Penjagaan tidak hanya dilakukan di dermaga penyeberangan, tapi juga di pintu gerbang dermaga.
Pemeriksaan ketat dilakukan petugas terhadap pengunjung yang akan menuju Lapas Nusa Kambangan.
Sementara itu, Kepala Polda Jawa Tengah Irjen Polisi Condro Kirono menyatakan persiapan eksekusi terpidana mati tahap ketiga sudah matang.
Dan ia tidak menyebutkan kapan pelaksanaan eksekusi tersebut akan dilakukan.
Namun dipastikan eksekusi tahap ketiga akan dilakukan di lapangan tembak Nusa Kambangan, Cilacap.
Ke lapas, kemudian ngecek anggota kita yang pengamanan di lapas dan sebagainya.
Pak, ada hubungannya dengan rencana eksekusi itu, Pak?
Ya itu terkait kita pengecekan semua termasuk kita tengok juga lokasinya.
Artinya memang udah ada apa? Persiapan ya Pak? Persiapan itu Pak.
Ya itu kalau persiapan waktu dan sebagainya kan kita menunggu dari Jaksa Agung ya.
Intinya Polri kapan saja siap.